Ya, sementara itu dampak banjir di Kabupaten Bandung turut menimpa siswa sekolah. Sejumlah sekolah di Dayeuhkolot terpaksa diliburkan.
Ya, karena sekolah libur, anak-anak pun terpaksa belajar di pengungsian.
Citra Sri Rahayu masih sempat menyelamatkan buku tulis ketika meninggalkan rumahnya yang terendam banjir setinggi 3 meter.
Cici yang berusia 9 tahun ini menghabiskan waktu di pengungsian dengan menggambar dan bermain.
Meski demikian, ia mengaku rindu belajar di sekolah.
Cici mah ingin banget sekolah.
Iya, sekolahnya pengen ditinggiin sekolahnya.
Ya, Cici teh pengen belajar kayak orang pinter.
Ingin belajar, kalau di sini mah cuman main aja, nggak ada belajar kan.
Cici sudah 4 hari tidak bersekolah karena gedung sekolahnya terendam banjir setinggi 2 meter.
Orang tua Cici berharap ada guru yang datang untuk mengajar anak-anak di pengungsian.
Ya, kalau bisa mah ada yang datang gurunya gitu ya.
Belajar sedikit-sedikit juga lah, nggak apa-apa gitu.
Tapi kan ini belum diberitahu dari sananya.
Kemarin cuma diundur aja.
Sampai Rabu pagi, 386 orang dari 111 keluarga mengungsi di Masjid As-Sophia, Dayeuhkolot.
Ya, hujan yang mengguyur wilayah Kabupaten Bandung, Jawa Barat sejak Selasa 8 Maret hingga Minggu 13 Maret yang lalu mengakibatkan meluapnya Sungai Citarum.
Salah satu sungai terbesar di Pulau Jawa yang berdampak banjir di 15 kecamatan.
Kalau kita perhatikan ini adalah peta Bandung dan juga Kabupaten Bandung yang berada di Bandung sebelah selatan ya.
Sungai Citarum itu membentang dari sini hingga pada akhirnya masuk ke setiap kabupaten.
Nah, curah hujan yang tinggi menyebabkan Sungai Citarum ini meluap.
Sehingga pada akhirnya tidak bisa lagi ditampung oleh Sungai Citarum yang masuk ke daerah Kabupaten Bandung sehingga pada akhirnya banjir terjadi.
Nah, empat daerah yang terjadi pada lokasi ini di antaranya ya berada di Bandung Selatan.
Titik merah ini adalah titik merah di mana tempat-tempat banjir itu terjadi.
Nah, ini bagaimana banjir kemudian masuk ke setiap Kabupaten Bandung yang ada di Kota Bandung, Jawa Barat.
Kita akan sama-sama lihat ya bahwa sebentar.
Ya, nah ini dia.
Tadi saya sempat katakan bahwa banjir ini terjadi di antaranya karena curah hujan yang cukup tinggi.
Nah, dari data BMKG yang kami rangkum menunjukkan bahwa kondisi cuaca di Kabupaten Bandung hingga hari ini masih berstatus hujan dengan intensitas sedang.
Dan suhu berkisar antara 21 hingga 30 derajat Celcius yang mana menurut BMKG berpotensi terjadi banjir.
Nah, akibat banjir tersebut,
Ini adalah kurang lebih profilnya.
Terdampak banjir sejauh ini mencapai 24.000 jiwa, sedangkan mengungsi 10.344 jiwa.
Nah, tinggi air di setiap kota memang bervariasi, tetapi kurang lebih sekitar 80 hingga 300 cm.
Atau Anda bisa bayangkan kurang lebih sekitar 3 meter tingginya.
Nah, ini adalah profil banjir yang terjadi di Kabupaten Bandung yang masih terus menerus terjadi setiap tahunnya.
Informasi berikutnya.
Polda Metro Jaya masih menyelidiki penyebab kebakaran di ruang terapi hiperbarik atau terapi oksigen di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo, Jakarta.
Kemudian ada informasi lain.
Ada sebuah berlian terbesar di dunia.
Seharga 455 miliar rupiah akan dijual dalam pelelangan di Hong Kong.
Saat lagi informasinya bisa Anda saksikan di CNN Indonesia Newsroom.